insya allah kita bisa keluar dari sini
Terus ngeliat nggak ada Omas di rumah gimana?
God, aduh, ih, kok mami kok bisa lupa sih? Aduh, aduh, gimana ya? Ah, gini, kamu harus bilang sama
Papi kamu kalau si Omas itu.
Pergi sama pacarnya kayak gitu kek. Ya, Mami. Papi mana
Percaya. Dulu aja nggak percaya. Kamu tenang aja, sayang. I got
Sama Tante Safira dikasih nggak ya? Laura? Tante, Tante.
I'm really tired. Terus aku juga lapar.
Banget nanti Tasya ya. Siapa yang mau suruh kamu kerja? Mulai hari ini,
Perlu lagi kerjain tugas rumah. Maksud Tante?
On banget sih. Bokap gue tuh minta.
Gak mau lo kerja depan bokap gue. Cari mau pulang. Iya. Tapi inget ya, kamu
Macam sama dia. Kamu masih sayang kan sama ibu kamu yang
Bibirnya monyong itu. Jadi kamu bersikap aja.
Biasa. Depan daddy kamu itu. Ngerti kamu? Iya, Tante. Good. Sekarang kamu
Ganti baju kamu dan jangan keluar dari situ sebelum saya panggil kamu.
Allah pasti ngelindungin kita. Iya, itu Pak Paul juga belum balik. Jadi Laura makin tertekan deh, nggak ada yang belain. Laura, maafin Nyak ya Laura. Laura lu.
kayaknya sekarang udah over limit deh
soalnya dipake buat belanja terus sama dia
Kamarnya, tapi kalau Omas. Kenapa dengan Omas? Ya sebenarnya sih Mami mau cerita, Pi, tapi enggak ah, nanti Papi curiga lagi terus nuduh yang
Safira. Ya, tell me, ada apa? Jangan bikin saya penasaran begini. Ya, pergi gitu deh.
Buat belanja terus sama dia. Ah, saya masih nggak percaya. Mana Laura? Saya mau bicara sama Laura. Laura! Oh my God, sini. Ya, kapan?
Kalau Daddy nanya, Nya tuh ke mana? Ya, aku nggak tahan kalau nggak ada.